Terima kasih Anda masih bersama kami.
Wanita Indonesia kembali mencetak sejarah baru.
Tepat pada pukul 9 lebih 15 menit waktu Indonesia Tengah.
Tercipta rekor selam wanita terbanyak di Manado, Sulawesi Utara.
Total ada 928 wanita yang ikut serta dalam penyelaman massal di Pantai Manado, kawasan Megamas.
Selain penyelam terbanyak, dilakukan pula pembentangan bendera merah putih terpanjang di dasar laut.
Yakni sepanjang 500 meter.
Sejatinya ada 935 penyelam wanita yang terdaftar.
Namun 7 di antaranya gagal melakukan penyelaman dikarenakan berbagai hal.
Pemecahan rekor selam ini diinisiasi oleh Organisasi Wanita Selam Indonesia atau WASI.
Sementara peserta datang dari berbagai wilayah dan organisasi selam di tanah air, termasuk dari TNI dan Polri.
Rame, tapi agak keruh airnya. Soalnya banyak kan.
Pasti mantap.
Untuk melihat bagaimana situasi di sana secara langsung, sudah ada koresponden CNN Indonesia Iwan Hermawan di Manado, Sulawesi Utara.
Iwan, selamat siang. Iwan, apakah acara di sana sudah dimulai dan apa saja rangkaian acara yang berlangsung hari ini?
Baik, terima kasih Fani. Tapi sebelum saya menceritakan apa saja yang dilakukan di sini, saya harus mengkoreksi beberapa laporan saya sebelumnya.
Pertama adalah penyelam yang berhasil turun semuanya adalah ada 109.
Karena tadinya memang dijumlahkan 928, kemudian ada tambahan lagi dua penyelam, jadi totalnya 930.
Dan yang kedua adalah yang dipecahkan saat ini adalah bukan rekor Indonesia, melainkan rekor dunia.
Hal itu disampaikan oleh Jaya Suprana dari Museum Rekor Indonesia.
Menurut beliau tidak pernah ada di mana pun di negara.
Di dunia ini yang sebegitu banyak penyelam perempuan menyelam bersamaan, kemudian juga membentangkan bendera sepanjang 500 meter.
Jadi ini adalah rekor dunia, bukan rekor Indonesia.
Dan untuk lebih jelasnya sudah bersama saya adalah inisiator dari kegiatan ini, Ibu Tri Suswati Tito Karnavian, Ketua Umum WASI.
Ibu, cerita Bu, ketika di sana itu di dalam air itu situasinya seperti apa, Bu?
Di dalam air memang kita sudah survei ya, sudah beberapa kali melakukan penyelaman sebelumnya.
Bersih, jernih, di mana pasir-pasir memang naik ke atas.
Tetapi karena pasirnya berat, jadi segera turun sehingga visibility cukup jelas.
Di mana kita sudah melakukan pembentangan bendera sebanyak 500 meter.
Dan semua peserta dengan rapi duduk berlutut, memegang tali dan berdasarkan kotak masing-masing.
Dan berdasarkan warna yang sudah dibagikan sebelumnya.
Dan sangat sangat bersyukur bahwa tidak ada eksiden satupun.
Di mana semua penyelam sudah sesuai dengan prosedur yang dilakukan.
Dan sesuai dengan sertifikat yang mereka punya.
Mereka mempunyai keahlian di dalam menyelam di dalam laut.
Itu yang penting, Bu, ya. Yang penting adalah pertama adalah semua penyelam dalam keadaan selamat.
Dan rekor juga akhirnya tercipta.
Keadaan di bawah air, arusnya gimana, Bu?
Arusnya tidak terlalu kencang ya, karena memang kita mencari tempat yang supaya tidak menyusahkan para penyelam.
Sebab yang kita cari adalah keselamatan dan juga fun.
Kesenangan buat kita semua.
Ibu, gimana sih awalnya bisa berinisiasi atau mempunyai ide seperti ini?
Memecahkan rekor penyelam wanita terbanyak se-Indonesia gitu.
Sebelumnya adalah orang yang awam tentang dunia bawah laut.
Tapi kemudian saya mendapat kesempatan untuk dapat menyelam.
Dan saya terkagum-kagum dengan keindahan bawah laut Indonesia.
Yang ternyata adalah surga bawah laut dunia bagi para diver seluruh dunia.
Dan saya ingin menyampaikan kepada seluruh masyarakat, khususnya para perempuan.
Agar mereka juga bisa menikmati keindahan bawah laut Indonesia ini.
Di mana dengan kita mencintai bawah laut ini.
Kita pun mendukung bahwa negara maritim, negara kelautan Indonesia ini bisa dijaga.
Dengan paling tidak kita tidak membuang sampah di laut.
Ataupun paling tidak kita membiarkan anak-anak kita berbahasa-bahasa.
Tidak takut dengan matahari.
Tidak takut dengan air.
Artinya dengan olahraga menyelam ini banyak efek-efek lanjutannya.
Bukan cuma sekedar olahraga.
Tapi ada lingkungan, pariwisata.
Betul, ya.

Banyak, Ibu.
baik terima kasih ibu
demikian fanny laporan saya dari manado sulawesi utara
ya ini sesuatu yang membanggakan ya
Report Indonesia lagi. Baik, terima kasih Ibu.
Demikian Fani laporan saya dari Manado, Sulawesi Utara.
Ya, ini.

senang bukan kira bira bisa ber agora maeng kita tapi
Sulawesi Utara.